Penangkapan terduga teroris berinisial B di kota Cirebon, Jawa Barat mengagetkan warga sekitar.
Karena terduga B yang berprofesi pedagang es keliling dikenal biasa saja oleh warga.
Kedatangan sejumlah petugas Densus 88 dan petugas dari Polres Cirebon Kota.
Ke salah satu rumah terduga teroris berinisial B di Kelurahan Panjunan pada Minggu malam.
Mengejutkan warga sekitar.
Sejumlah warga ikut melihat proses penggeledahan di rumah yang ditempati B.
Warga sekitar tidak menyangka B ditangkap terkait dugaan terorisme.
Oleh warga, B diketahui tinggal di rumah mertuanya tersebut sekitar 1 tahun terakhir.
Warga mengenal B sebagai pedagang es keliling.
B diamankan tim Densus 88 pada pukul 19.30 Minggu malam.
Diduga terkait jaringan JAD.
Jadi tadinya di Jakarta, terus pindah ke sini, jualan es, terus aktivitas saya lihat biasa saja, tanpa, Nggak ada kecurigaan, Pak? ya kita biasa saja. Pagi jualan, sore pulang gitu. Sama tetangga gimana, Pak? Sama tetangga biasa, nggak pernah ada ribut, nggak pernah ada apa.